Gua. Kalau enggak, waduh, meninggal kali itu Epi.
Selidik punya selidik. Wah, tingkatan ilmu.
Boleh juga. Tapi lu.
Dulu sana. Itu, bah. Terus kenapa?
Mereka menyerang Epi? Ya, lu masih kagak paham juga. Kita kan nanik.
Begitu dia nyulik Epi, dia pengen Mirna dibarter sama Epi. Tapi kita
Kita nggak mau nyerah dong.

Dosa. Tahu otaknya sekarang cewek.
Monyet dibedakin juga diembat gue rasa. Bego! Goblok!
Perempuan begitu saja tidak becus. Pergi! Sebelum
Om Sani ada di rumah.
Ade coba cari lagi ya. Om.
Nemenin tante tuh, kasihan.
Tapi temenin.
Dulu.
Mira! Mira!
Allahu Akbar.
Nih, Ki? Aduh.
Saya akan mengerahkan jin yang lebih sakti lagi.
Tidak bisa, pokoknya tidak bisa.
Perempuan ini harus pergi dari sini.
Sabar, Pak.
Insya Allah saya akan berjanji untuk menjaga keselamatan di rumah ini.
Biar bagaimanapun keluarga saya lebih penting daripada perempuan itu.
Urusan.
Biarkan dia pergi.
biarkan aku pergi wan
Berilah dia kesempatan untuk tinggal sehari aja di rumah ini.
Bagaimanapun dia perempuan, Pak Toy.
Kasian sama dia.
Malam ini saja, San. Satu malam ini.
Ya, kau menginap di rumah Mas Toib kan malam ini?
Nanti biar aku sendiri yang bilang sama Mas Toyib.
Insya Allah besok aku antar kamu pulang.
Otaknya cewek aja.
Gua tahu nih.
san san datang
san san tenang tak ada gue
wah eh jangan senang senang dulu ya
Jack Komang, Sasa.
Tenang, San, ada gue. Aduh, wah, jangan senang-senang dulu lo ya.
Ayo Sani. Mau.